Kasus positif COVID-19 di Indonesia hampir menembus angka 1 juta kasus.
Positivity rate Indonesia pada Minggu 24 Januari 2021 bahkan mencapai 33,24%.
Yang artinya 6 kali lipat dari ambang batas positivity rate yang ditetapkan oleh WHO, yakni 5%.
Lalu sebenarnya apa yang salah dalam penanganan COVID-19 di Indonesia?
Dan strategi apa yang seharusnya diterapkan pemerintah dalam penanganan COVID-19?
Kita akan berdiskusi malam ini dengan dua orang narasumber.
Yang pertama ada Panji Fortuna, epidemiolog dari Universitas Padjadjaran.
Selamat malam, Mas Panji.
Selamat malam, Mbak Mepri.
Ya, Mas Panji, malam ini selain dengan Mas Panji nanti kita juga akan bergabung.
Atau berbincang dengan Mbak Elina Ciptadi yang merupakan co-founder dari Kawal COVID-19.
Tapi saat ini saya akan ke Mas Panji terlebih dahulu.
Mas Panji, hampir 1 juta kasus, penambahan kasus positifnya juga terus terjadi.
Apa, Mas, sebenarnya yang salah dari penanganan COVID-19 di Indonesia?
Seperti apa, Mas Panji?
Yang salah adalah kita jelas belum berhasil menghentikan penyebaran COVID-19 ya.
Ini sebenarnya sesuatu yang masih hal lama yang belum perlu diganti.
Pendekatannya yaitu memperbaiki testing, tracing, isolasi.
Kemudian ya ditambah dengan perilaku masyarakat ya.
Nampaknya belum berhasil, Mbak, sehingga masih tambah terus saja ini.
Tadi bicara soal bagaimana kemudian harus.
Digempurkan lagi, harus dikencarkan lagi ini testing, tracing, dan treatmentnya.
Tapi kalau kita bicara soal testing.
Beberapa waktu yang lalu Menteri Kesehatan juga bahkan menyatakan bahwa ada kesalahan dalam sistem testingnya ya Mas justru.
Yang dilakukan selama ini?
Saya pikir bagus ya, alhamdulillah nih Menteri Kesehatan.
Kita menyadari bahwa ada kesalahan.
Ini permulaan yang sangat baik supaya bisa diperbaiki.
Jadi kita memang selama ini.
Satu hal ya, yang pertama jumlah testing kita sebenarnya masih kurang.
Memang secara nasional mungkin sudah mencapai 1 per 1000 per minggu ya.
Tetapi kalau kita lihat positivity rate kan masih sangat tinggi.
Sehingga ya kita harus meningkatkan jumlah kasus paling tidak 6 kali.
Supaya lebih banyak kasus yang ditemukan, lebih cepat.
Kemudian ini kasus-kasus yang ditemukan ini diikuti dengan tracing.
Dan kemudian tracingnya diikuti dengan isolasi atau karantina.
Nah, kalau ini semua tiga komponen ini berjalan dengan efektif,
Kita bisa lebih yakin lah bahwa pandeminya ini bisa lebih terkendali.
Dalam kondisi sekarang ini, kondisi testing 1 per 1000, tetapi positivity rate tinggi,
Ini besar kemungkinan kita belum menemukan banyak kasus yang ada di luar sana, Mbak.
Jadi bisa dikatakan seperti fenomena gunung es ya.
Walaupun angkanya hampir 1 juta di hari ini.
Tapi sebenarnya itu masih jauh dibandingkan dengan kasus yang sebenarnya ada.
Dan kita harus ingat bahwa Indonesia ini dari Sabang sampai Merauke ya Mas ya.
Betul, Mbak. Jadi saya koreksi sedikit.
Yang hampir 1 juta adalah kasus yang ditemukan dan dilaporkan.
Tapi kasus yang betulannya entah kapan sudah lewat 1 juta, Mbak.
Sudah jauh sekali mungkin.
Pendekatannya berarti yang harus dilakukan pemerintah sekarang fokusnya harus ke mana nih?
Karena kan kalau 3T selama ini sudah dijalankan.
Masyarakat juga diimbau untuk 3M.
Apalagi yang harus dilakukan kemudian?
Ya, ini sebenarnya ada satu hal yang penting yang urgent dilakukan adalah menyetop dulu penyebaran penyakit yang sekarang terjadi ya.
Karena kapasitas sistem kesehatan kita ini sudah mulai kewalahan, sudah mulai terlampaui ya.
Bukan hanya kapasitas testing, tracing, isolasi, tapi kita lihat juga kapasitas perawatan yang semakin ya kewalahan.
Sudah ada pernyataan kolaps gitu.
Sudah banyak rumah sakit yang penuh, ICU tidak ada.
Sehingga kalau laju penyebarannya masih seperti hari ini kita nggak akan pernah sanggup mengejar.
Kita tidak akan pernah cukup cepat menambah jumlah tempat tidur, tidak akan cukup cepat menambah jumlah tes, menambah jumlah fasilitas karantina.
Sehingga mau tidak mau yang sekarang PPKM ya, ini PSBB model baru ini harus diperketat, harus diyakinkan benar-benar efektif.
Mau tidak mau, Mbak.
Kalau tidak, kita tidak akan bisa mengejar, tidak akan bisa mengejar, Mbak.
Baik, Mas Panji menanggapi tadi desakan untuk memperketat adanya aktivitas atau mobilitas dari masyarakat ini juga disuarakan oleh teman-teman dari Kawal COVID-19.
Untuk itu saya akan langsung menyapa, sudah ada Mbak Elina Ciptadi yang merupakan co-founder dari Kawal COVID-19.
Selamat malam, Mbak Elina sudah bergabung melalui sambungan telepon dengan kami di sini.
Ya, Mbak Elina, tadi kami sempat membahas bagaimana kemudian angka positivity rate-nya ini sangat tinggi.
Kasus yang dilaporkan dan terdata ini hampir 1 juta kasus positif.
Kemudian saya menemukan di sini catatan dari Kawal COVID-19 untuk memperketat mobilitas ya Mbak.
Itu desakan utama yang harus dilakukan oleh pemerintah.
Boleh dielaborasi terkait dengan hal itu, Mbak Elina?
Ya, terima kasih.
Memang mobilitas sekarang harus diperketat.
Karena sekarang saja kita masih harus menangani akibat dari mobilitas penduduk ketika liburan akhir tahun.
Liburan Natal dan Tahun Baru kemarin dan juga ada pilkada juga.
Itu kan mobilisasi massa dalam jumlah besar ya.
Nah, bulan depan itu ada tahun baru Imlek. Bulan depan ada tahun baru Imlek.
Jadi kita belum selesai menangani lonjakan kasus.
Kasus-kasus event-event yang sebelumnya.
Kalau tidak diperketat dan kemudian ada tahun baru Imlek yang itu jatuhnya hari Jumat.
Dan itu kan jadi long weekend.
Mereka yang merayakan Imlek juga mereka akan bertemu dengan keluarga besarnya.
Mungkin mereka makan-makan di restoran.
Mereka ketemu di rumah, bertemu dengan yang sepuh.
Itu Imlek itu kan kurang lebih sama seperti Lebaran ya.
Kita sowan, kita sungkem ke yang dituakan.
Tapi di satu
Sisi lain adalah mereka yang tidak merayakan Imlek, mereka dapat akhir pekan itu 3 hari.
Jadi mereka juga bisa berwisata, bisa berekreasi ke tempat-tempat yang kemudian terjadi kerumunan.
Jadi ini perlu diantisipasi dari sekarang.
Jangan tunggu dekat dekat hari H baru kemudian ada aturan keluar.
Tempat-tempat wisata itu perlu misalnya gitu menetapkan alokasi setiap hari hanya akan jual sekian tiket.
Dan misalnya setiap jam.

Antrian itu harus jaga jarak.
Dan kalau orang mau apa namanya berwisata ke daerah lain, ketentuannya apa?
Apakah mereka harus tes misalnya rapid antigennya negatif dulu sebelum masuk.
Dan kemudian ketika mereka kembali, apakah mereka kemudian harus isolasi atau harus karantina mandiri lagi.
Ini semuanya sudah harus dipikirkan dari sekarang.
Bagaimana hotel mengantisipasi lonjakan pengunjung yang kemudian menginap di penginapan penginapannya.
Demikian juga dengan restoran dan tempat-tempat wisata.
Tapi kalau kita bicara soal testing begitu, setiap orang yang akan melakukan liburan ini diwajibkan untuk swab antigen terlebih dahulu atau PCR terlebih dahulu.
Tapi dengan adanya hal seperti ini, apakah dinilai kemudian cukup efektif untuk menekan laju penyebaran atau justru yang seharusnya dilakukan adalah total?
Sama sekali tidak boleh dibuka tempat wisata.
Kalau bagi kami pembatasan mobilitas itu ya tentu saja apa namanya diam di rumah.
Tidak mengunjungi keluarga besarnya misalnya.
Tidak mengunjungi tempat-tempat yang ramai.
Dia diam di rumah saja.
Itu pembatasan mobilitas yang ideal.
Jika memang tidak bisa dilakukan secara ideal seperti itu, yang bisa dilakukan adalah modifikasi-modifikasi dengan memastikan.
Pastikan bahwa harus juga melakukan testing begitu ya, Mbak?
Walaupun kita tahu sama-sama bahwa testing itu jatuhnya adalah real time.
Jadi ketika dia dites saat itu kondisinya, namun jika setelahnya terpapar ya bukan berarti dia bebas dari COVID.
Jadi sebenarnya testing juga bukan testing sebagai syarat bepergian itu juga sebenarnya bukan solusi yang ideal.
Idealnya adalah diam di rumah.
Diam di rumah.
Dan menghindari keramaian sama sekali.
Karena sekarang kita sudah di titik di mana hampir semua rumah sakit di kota-kota besar terutama ya, itu penuh.
Mau ditambahi seperti apa lagi, kapasitas mereka ya segini ini gitu kan.
Alangkah sangat tidak adilnya gitu.
Kalau beban mereka itu ditambah lagi karena kebijakan-kebijakan yang tidak mendukung apa sih namanya penyetopan atau apa namanya pengurangan kesempatan.
Untuk virusnya ini menulari orang lain.
Baik, Mbak Erlina dan juga Mas Panji, sebelum kita melanjutkan diskusi kali ini, saya akan menampilkan satu tayangan terlebih dahulu.
Ini yang baru terjadi pada hari Senin ini.
Silakan kita saksikan bersama.
Sepanjang tahun 2020 dan memasuki tahun
Kita menghadapi beberapa ujian.
Beberapa cobaan yang sangat berat.
Pandemi COVID-19 yang melanda dunia, 215 negara, dan Indonesia telah mengakibatkan krisis kesehatan dan krisis ekonomi.
Kita bersyukur Indonesia termasuk negara yang bisa mengendalikan dua krisis tersebut dengan baik.
Permasalahan belum sepenuhnya selesai.
Pandemi masih berlangsung dan kita harus selalu waspada dan siaga.
Ya, itu tadi pernyataan yang disampaikan Presiden Joko Widodo dalam sidang Majelis Pekerja Lengkap Persekutuan Gereja-Gereja di Indonesia pada hari ini tadi.
Bahwa Indonesia dinyatakan sebagai salah satu negara yang berhasil mengendalikan krisis kesehatan dan ekonomi akibat adanya pandemi COVID-19.
Memang belum selesai semuanya.
Tapi bisa dikategorikan bahwa berhasil mengatasi kedua hal tersebut. Bagaimana kemudian tanggapan Anda? Saya ke Mas Panji.
Terlebih dahulu, singkat saja dan juga.
Ke Mbak Elina sebelum nanti kita elaborasi lagi. Silakan Mas Panji. Terima kasih Mbak Mevri. Kalau saya yang ditanya, standar keberhasilan saya tentu melihat
Lihat negara seperti Selandia Baru begitu ya, berhasil tidak ada lagi kasusnya, nol atau mendekati nol. Jadi kalau saya menggunakan standar itu ya kita.
ribu kasus per hari.
Jauh dari berhasil ya.
Dari berhasil. Kita akan.
Bicarakan hal itu lagi, Mas Panji.
Dan juga nanti saya akan minta tanggapan dari Mbak Elina.
Terkait dengan hal itu. Namun sebelumnya.
Kita harus break terlebih dahulu. Untuk itu.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Anda masih menyaksikan.
CNN Indonesia Connected dan kita masih
Akan berbincang dengan narasumber.
Saya pada hari ini, yakni Panji Fortuna.
Epidemiolog dari Universitas Padjadjaran.
Dan Mbak Elina.
Ciptadi, co-founder Kawal COVID-19.
Kalau tadi Mas Panji.
Menyatakan indikator keberhasilan.
Penanganan COVID adalah ketika.
Zero case. Tapi faktanya Indonesia.
Masih ada ribuan.
Orang yang setiap harinya.
COVID-19. Itu artinya klaim yang
Dinyatakan oleh Presiden Joko Widodo.
Belum tepat ya, Mas Panji ya?
Baik, saya akan.
Meminta tanggapan dari Mbak Elina.
Terkait dengan hal itu?
Jadi setuju dengan.
Kang Panji. Jadi yang pertama itu.
Adalah ketika kasusnya itu rata ya.
Kurva kasus kita itu rata tidak naik.
Dengan sekian belas ribu.
Kasus per hari itu kita tidak bisa.
Bilang bahwa pandemi ini akan segera.
Pandeminya ini terkendali.
Dan kalau dilihat kurva kasus di Indonesia.
Itu, Indonesia mungkin.
Adalah salah satu dari sedikit.
Saja negara di dunia.
Yang sudah menangani pandemi ini.
Selama hampir satu tahun.
Tapi kurva gelombang pertamanya itu.
Kita itu tidak pernah sampai sekalipun.
Di titik di mana kurvanya itu merata.
Tidak pernah sekalipun.
Selama hampir setahun ini.
Kurvanya itu naik terus.
Dan kalau dilihat selama
Sebulan lebih terakhir ini.
Itu justru kurvanya itu naiknya makin tajam.
Nah, jadi dari situ kami mempertanyakan.
Kriteria berhasilnya itu dari mana?
karena kalau dilihat dari situ kita bisa lihat dari mana
Jumlah kasus perharinya.
Dan kurva kenaikannya sendiri itu.
Pertama itu kita belum bisa bilang bahwa kita berhasil.
Penanganan pandemi itu.
Terkendali dan berhasil ketika semua kasus.
Di masyarakat itu terdeteksi.
Atau setidaknya hampir semua kasus.
Di masyarakat itu terdeteksi. Nah, di tempat di
Sementara di Indonesia.
Protokol dari Kemenkes itu ada.
Untuk mentes orang yang bergejala.
sehingga mereka kontak selengahnya ke tauntes agrarkanut
Sehingga mereka kontak erat atau.
Kontak erat yang.
Kontak dengan yang positif.
Tapi mereka belum bergejala, mereka.
Disuruh karantina di rumah.
Saja, nggak tahu siapa yang.
Mengawasi, itu pun kalau punya kesadaran.
Sehingga kasus-kasus yang terdeteksi.
Sekarang ini baru kasus.
Kasus-kasus yang OTG.
GOTG itu belum terdeteksi.
Sehingga kita belum bisa mengatakan.
Ini terkendali ketika kasus.
Yang tadi dikatakan hampir sejuta.
Itu pun hanya kasus yang bergejala.
Dan yang ketiga,
Adalah kita bisa.
Mengatakan bahwa kita berhasil ketika
Kita bisa beraktivitas.
Ada rasa aman.
Rasa aman ini memang relatif ya.
Kebetulan saya tinggal di Singapura.
Dan di Singapura itu saya.
Wajib pakai masker kalau keluar rumah.
Ke mana pun saya harus check in.
Saya harus check out, saya harus pakai masker.
Saya hanya bisa buka masker di luar.
Itu ketika sedang makan atau minum.
Itu pun juga apa namanya.
Harus jaga jarak dan macam-macam ya.
Tetapi saya bisa beraktivitas.
Keluar rumah dan ketemu dengan.
Sekelompok kecil orang.
Gitu ya, dengan masker tentunya.
Dengan ada kepastian.
Dengan ada satu rasa aman.
Bahwa selama saya menjaga diri sebaik mungkin.
Kemungkinan saya tertular itu rendah. Nah,
Plaza Aman ini belum didapatkan.
Oleh teman-teman yang di
Yang ada di Indonesia, termasuk juga keluarga.
Saya dan teman-teman kami semua di Kawal Covid.
Oke, Mbak Elina, kalau dari data Kawal COVID sendiri,
Sebenarnya seperti apa?
Data yang dikumpulkan?
Terkait dengan jumlah kasus positif.
Kemudian juga jumlah testingnya.
Kalau dari data kami,
Dan data kami itu kan sebenarnya data dari pemerintah juga ya.
Kami mengumpulkan data dari covid19.go.id.
Ini yang kami namakan data pusat.
Tapi kami juga mengumpulkan data kasus dari.
Yang dimiliki oleh pemerintah di level provinsi dan kabupaten.
Dari angka yang di.
Kami kumpulkan di level provinsi dan kabupaten itu.
Kita sudah melewati 1 juta kasus itu beberapa hari yang lalu.
Jadi per data kemarin itu yang sudah kami kumpulkan itu.
Jumlah kasusnya itu sudah 1.043.000 sekian.
Jadi walaupun di pusat belum nyampe sejuta,
Tapi kenyataannya di daerah itu mereka sudah melaporkan lebih dari 1 juta kasus.
Dan juga jumlah kematiannya itu.
Lebih tinggi daripada yang dilaporkan oleh pusat.
Karena pusat tidak menyantumkan data kematian probable sampai sekarang.
Itu angkanya tetap.
Padahal kematian prolongable itu sudah dimandatkan oleh protokol Kemenkes yang revisi 5 kemarin.
Yang sejak Juli kemarin.
Sampai sekarang angkanya masih nol.
Sementara sebagian provinsi di Indonesia itu melaporkan data kematian probable yang itu sudah beberapa ribu jumlahnya.
Jadi sebenarnya angka kematian di Indonesia itu juga lebih tinggi daripada yang kita lihat di covid19.go.id.
Lebih dari 28 ribu yang sampai saat ini dilaporkan begitu ya berarti Mbak Elina ya.
Saya akan ke Mas Panji. Mas Panji, kita kalau bicara soal ilmu epidemiologi, data menjadi satu hal yang penting ya.
Mulai dari surveillance-nya, kemudian juga bagaimana kemudian nanti datanya ini bisa digunakan untuk banyak hal.
Pastinya. Sudah terjadi masalah semrawut data yang bukan pertama kali.
Juga bahkan sudah diakui oleh Menteri Kesehatan Republik Indonesia.
Lalu apa yang harus dievaluasi oleh pemerintah yang bisa dilakukan saat ini menurut Anda, Mas Panji?
Ya betul Mbak Mevri, banyak sekali kesemrawutan data ya.
Pertama data yang dikumpulkan apa saja, kemudian lewat mana, kemudian kecepatannya, turnover rate-nya, banyak sekali.
Tapi saya pikir yang pertama kali harus dirapikan adalah secepat apa data itu dilaporkan.
Jadi kalau kita bicara tentang pelaporan, ini kan pertama harus akurat, yang kedua harus timely.
Jadi dia tepat dilaporkan mana yang positif, mana yang negatif.
Yang kedua dia harus timely, tepat waktu.
Jadi tadi saya mendengar sudah sampai seminggu, 2 minggu gitu ya kembalinya hasilnya.
Untuk respon pandemi sebenarnya, karena itu menyebabkan keterlambatan respon.
Nah, yang ketiga adalah komplit.
Nah, ini yang sangat-sangat mengkhawatirkan menurut saya tadi seperti Mbak Elina sampaikan, data kita jelas incomplete, tidak komplit.
Kasus kematian probable tidak dilaporkan, padahal banyak.
Jadi dengan data yang sangat tidak lengkap, kemudian juga terlambat, tentunya respon kita juga tidak akan proporsional ya.
Pastinya kurang, jadi tidak seketat atau tidak segencar yang seharusnya karena datanya tidak lengkap dan tidak secepat yang seharusnya karena datanya terlambat.
Masalah semraut data harus diselesaikan, masalah testing juga harus diselesaikan.
Ketegasan dari kebijakan yang ada juga harus lebih diterapkan begitu ya oleh pemerintah.
Tapi di sisi lain kita bicara soal pandemi COVID-19.
Penambahan kasus tidak hanya bergantung pada adanya kebijakan saja, tapi juga bagaimana kemudian perilaku masyarakat.
Saya mau minta tanggapan dari Mbak Elina.
Bagaimana sih Mbak sebenarnya sekarang tingkat kepatuhan masyarakat kalau misalnya dikategorikan atau dipresentasekan tingkat kepatuhan masyarakat di Indonesia untuk terus menerapkan protokol kesehatan?
Nah, ini dia.
Saya kan tinggalnya tidak di Indonesia.
Jadi terus terang ini saya ini merasanya ini saya hidup.
Sementara di Singapura itu kami sudah bisa beraktivitas normal asal pakai masker, jaga jarak, check in, check out, dan kita tidak keluar rumah kalau kita punya gejala penyakit.
Gejala apa pun lah gitu, meler sedikit atau kita ada demam sedikit, itu kita nggak boleh masuk ke mana-mana.
Nah, sementara di Indonesia yang kami dapatkan itu tentunya yang kami dengarkan itu tentunya adalah sentimen dari masyarakat ya, baik follower media sosial kami atau keluarga dan teman-teman.
Kami sendiri, kemudian relawan kami juga yang ada di berbagai tempat di Indonesia itu yang melaporkan gitu.
Di Indonesia itu yang mungkin saya bisa sampaikan itu adalah penegakan dari aturannya sendiri itu lemah sekali.
Jadi di satu sisi ada pengetatan, ada pembatasan.
Tetapi kemudian yang mengawasinya itu yang jumlahnya sangat sedikit.
Sehingga kami masih sampai sekarang itu mendapatkan laporan.
Ada sekolah yang dibuka di daerah-daerah misalnya yang melakukan PPKM.
Atau di daerah-daerah yang sebenarnya kepala daerahnya atau itu sudah mengeluarkan surat edaran agar sekolah menunda tatap muka misalnya.
Kemudian tetap ada yang mengadakan misalnya acara-acara pernikahan.
Kemudian acara-acara lain gitu ya, entah pesta lah, entah itu ibadah lah, atau ya pokoknya kegiatan-kegiatan yang menimbulkan kerumunan.
Itu tetap dilakukan, dan kalau kami cek tempatnya itu sebagian dari mereka memang dilakukan di tempat yang sebenarnya melakukan pembatasan atau pengetatan ya.
Tapi di lapangannya itu pun ya entah petugasnya kurang atau mereka sebenarnya cukup.
Tetapi mereka kurang mengerti apa yang boleh dan apa yang tidak boleh.
Tetapi ya itu ada gap gitu, ada breakdown gitu di antara aturannya di atasnya itu bagaimana.
Dengan pelaksanaannya di lapangan. Sehingga kesannya tebang pilih.
Jadi masih ada kebingungan juga mungkin yang dihadapi oleh masyarakat karena perubahan dari aturan yang ada.
Kemudian juga ketegasan dari penegakan aturan yang ada.
Dan hal itu pun akhirnya berdampak pada perilaku masyarakat.
Baik, terakhir saya akan ke Mas Panji dan juga Mbak Elina.
Apa kemudian upaya yang bisa dilakukan dalam pelibatan masyarakat agar kepatuhan masyarakat ini bisa kembali tinggi?
Silakan saya ke Mas Panji terlebih dahulu.
Wah, ini pertanyaan yang sangat rumit menjawabnya nih, Mbak.
Kita satu pihak ingin sekali masyarakat tetap patuh, bahkan meningkat kepatuhannya.
Tapi di lain pihak, saya juga masyarakat yang merasakan fatigue, ya, kelelahan untuk mematuhi segala macam aturan ini.
Tapi ya betul, tidak mau tidak mau sih.
Karena sekarang ya kondisinya tidak terlalu baik ya, untuk memperhalus bahasa tidak terlalu baik.
Jadi satu memang.
Yang sifatnya lebih persuasif ya.
Memberikan edukasi, kemudian memberikan contoh yang baik.
Tapi tadi yang seperti Mbak Elina sampaikan.
Kita perlu konsistensi dalam anjuran dan juga dalam praktik.
Jadi jangan kita diharapkan, masyarakat diharapkan berperilaku ini itu.
Tetapi di pihak lain dilarang ini itu tapi dibolehkan ini itu juga.
Dibatasi segala macam, tapi kemudian boleh jalan-jalan.
Ini kan jadi membingung-bingung orang ya.
Jadi sebaiknya ya udahlah, konsisten aja.
Ketat sampai ini selesai.
Tapi ketatnya sekalian.
Karena yang buat capek adalah kita seperti ini tidak bebas bergerak.
Tapi kasusnya tidak turun-turun gitu.
Saya lebih suka ya udah sekalian aja.
Tidak boleh ngapa-ngapain, tapi harus dijamin ini dalam 2 bulan deh.
Kasusnya menurun sampai sangat minim.
Artinya berarti harus ada pembatasan yang ketat.
Lockdown kah maksudnya?
Kita nggak perlu ngomongin itu lagi deh.
Itu istilah yang diperdebatkan.
Istilahnya lockdown, PSBB, atau pokoknya jangan ke mana-mana deh, Mbak.
Pembatasan mobilitas dengan aturan yang ketat dan juga penerapan sanksinya juga diterapkan dengan benar ya.
Baik, Mas Panji, itu tadi jawabannya, bagaimana dengan Mbak Elina tanggapannya terkait dengan hal itu?
Jadi pembatasan mobilitas yang aturannya itu harus jelas dan simple dan juga tidak banyak berubah.
Itu pun sekarang sudah di akhir minggu kedua dari PPKM itu masih banyak yang bingung.
Jadi itu karena aturannya memang tidak simple gitu.
Dan mungkin sekedar untuk perbandingan aja gitu. Saya tinggal di Singapura dan Kang Panji juga sebelumnya kan juga baru pulang juga ya.
Kalau nggak salah ya, baru pulang dari.
Selandia Baru. Kami berdua merasakan, sorry ya jadi agak-agak nyangkut, kami berdua ini merasakan pembatasan yang sangat ketat yang kemudian membawa hasil.
Jadi kami merasakan sama sekali tidak boleh keluar rumah kecuali untuk hal-hal yang sangat diperlukan.
Misalnya pergi ke.
mbak elina sedikit saya potong terkait dengan hal itu kalau bicara soal selandia baru dan singapura pasti kemudian komentar orang adalah
Saya potong terkait dengan hal itu. Kalau bicara soal Selandia Baru dan Singapura, pasti kemudian komentar orang adalah
Jumlah penduduknya juga berbeda, kemudian struktur geografisnya juga berbeda antara Indonesia, Selandia Baru dan Singapura.
Bagaimana kemudian penerapannya bisa diterapkan di Indonesia? Mungkin singkat saja Mbak Elina terkait dengan hal itu.
Mungkin saya bisa bicara dalam konteks Singapura ya. Kepadatan Singapura memang kecil gitu.
Tetapi Singapura punya kepadatan penduduk itu yang kurang lebih itu sama dengan Jakarta atau malah lebih padat lagi.
Jadi sebenarnya risiko penularan di Singapura itu tinggi sekali.
Karena perumahannya itu sangat padat penduduk. Itu kan seperti rusun ya.
Rusun dan apartemen-apartemen dan hampir semua penduduknya itu naik kendaraan umum kalau ke mana-mana.
Jadi sebenarnya risiko penularannya itu sangat mirip dengan Jakarta. Setidaknya DKI itu bisa belajar dari kasus dari cara Singapura.
Baik, terima kasih banyak Mbak Elina Ciptadi dan juga Pak Mas Panji Fortuna yang sudah bergabung bersama kami malam hari ini.
Kita sama-sama harus ambil bagian dalam memutus mata rantai penyebaran COVID-19.
Sebagai masyarakat harus terus melakukan 3M, pemerintah pun kita harapkan bisa benar-benar konsisten.
Menjalankan 3T dan menerapkan kebijakan-kebijakan yang ada agar kita semua bisa zero case nantinya ya Mas ya.
Dan juga Mbak Elina. Terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami malam hari ini di CNN Indonesia Connected.